Kita beralih ke Bali, walaupun aktivitas Gunung Agung tengah meningkat,
Penerbangan dari Bandara Juanda menuju ke Indonesia Timur dan sebaliknya masih aman.
Status Gunung Agung telah ditingkatkan sejak Senin malam lalu dari level 2 waspada ke level 3 atau siaga.
Menurut pantauan citra satelit radar BMKG Juanda,
Tidak tampak semburan atau erupsi di Gunung Agung Karangasem, Bali yang dapat membahayakan maskapai penerbangan.
Kecepatan angin tercatat 10 hingga 15 knot dari arah timur dan tenggara.
Namun BMKG mengimbau agar seluruh maskapai penerbangan waspada bila sewaktu-waktu Gunung Agung meletus.
Maskapai penerbangan juga diminta menghindari jalur yang berada tepat di atas Gunung Agung.
Dan terkait peningkatan aktivitas Gunung Agung di Kabupaten Karangasem,
Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD menyiapkan logistik dan personel.
Untuk mengetahui bagaimana jelasnya, kami sudah terhubung.
Melalui sambungan telepon dengan Kabag Humas BPBD Karangasem Bali, Gede Waskita Sutadewa.
Selamat pagi Pak Waskita, sejauh ini langkah apa yang sudah disiapkan oleh BPBD?
Baik, selamat pagi.
Untuk mengantisipasi peningkatan aktivitas Gunung Agung di Karangasem, Bali.
Yang sudah memasuki level siaga.
Untuk informasi sampai data tanggal kemarin jam 24.
Masyarakat sudah terevakuasi ataupun mengungsi sebanyak 6.400 orang.
Data tadi pagi, pagi ini juga masyarakat sudah turun mengingat aktivitas gempa.
Yang dilaporkan oleh Badan Geologi kondisinya signifikan meningkat.
Langkah-langkah yang diambil oleh BPBD itu sudah membangun.
Tempat-tempat evakuasi, posko evakuasi ada di 4 titik.
Kemudian penyaluran logistik mudah-mudahan pagi ini sudah bisa tersalur untuk semua pengungsi.
Baik Pak, sampai dengan perbincangan ini kita lakukan,
Sebenarnya pagi ini seperti apa aktivitas vulkanis dan juga kegempaan dari Gunung Agung ini?
Apakah juga intensitasnya meningkat saat ini, Pak?
Untuk laporan peningkatan aktivitas Gunung Agung.
Dari catatan seismograf memang ada data yang meningkat signifikan.
Cuman kondisi pagi ini, laporan yang tadi pagi masuk ke Pusdalop,
Bahwa ada 4 titik api di lereng Gunung Agung yang mengalami.
Yang terdeteksi kebakaran cukup hebat.
Sehingga menyulitkan pemantauan ke wilayah puncak Gunung Agung.
Tetapi dari laporan seismograf bahwa asap memang belum terdeteksi di kawah Gunung Agung.
Ya, sejauh ini sampai kapan diprediksi, Pak, bahwa status siaga ini akan terus dilanjutkan?
Dan apakah pengungsi di sana juga sudah mengalami berbagai penyakit begitu dan bagaimana penanganannya sejauh ini?
Mungkin status siaga ini belum bisa terdeteksi sampai kapan akan.
Apakah meningkat, apa stagnan, itu belum bisa dipastikan karena dari laporan petugas pencatat memang hal itu tidak bisa terdeteksi.
Kondisi para pengungsi sampai kemarin malam.
Itu memang di antaranya ada bayi, ibu hamil, ya orang tua.
Ya, masih baik-baik saja. Kalaupun ada yang pusing-pusing itu mungkin sifatnya baru stres ataupun kepanikan mereka.
Pak, mengenai pengerahan personel, terakhir kami mendapat informasi ada sekitar 13.000, Pak.
Personel yang disiagakan ini bagaimana pembagiannya juga untuk memastikan.
Agar tidak ada masyarakat yang mungkin di akhir pekan ini.
Masih berada di sekitar lokasi pariwisata Gunung Agung yang juga kita kenal pemandangan alamnya cukup baik seperti itu, Pak.
Pengerahan personil yang 13.000 dari catatan kami memang belum terdeteksi apakah sejumlah itu, tetapi.
Semua kabupaten itu sudah siap membantu untuk melaksanakan evakuasi.
Sampai hari ini Badan SAR sudah melaporkan sampai pagi sudah melakukan evakuasi di desa-desa.
Yang radius 6 km dari puncak Gunung Agung.
Baik, terima kasih Bapak Gede Waskita Sutadewa telah bergabung bersama kami dengan CNN Indonesia.
Dan mudah-mudahan juga bagaimana kondisi di sana juga bisa kembali stabil begitu ya.
Aktivitas dari Gunung Agung sendiri.
Sudah 6.400 pengungsi ya, walaupun memang sejauh ini kita belum menemukan berpengaruh signifikan kepada pariwisata Bali.
Masih baik-baik saja, tapi ya tetap yang namanya.
Musibah, semoga tidak berlanjut.
Betul, dan statusnya juga masih tetap siaga.
Dan kita akan ke informasi selanjutnya. Desa Temukus, Kecamatan Rendang, Kabupaten Karangasem, Bali adalah salah satu desa.
Yang berada lereng Gunung Agung.
Setelah jumlah gempa meningkat, seluruh warga desa Temukus ini telah mengungsi.
Namun di pagi dan sore hari beberapa warga harus kembali pulang ke desa.
Ya, inilah Dusun Temukus di Desa Temukus yang berada tepat 2 km.
Meter di bawah atau di lereng kaki Gunung Agung.
Desa ini merupakan salah satu desa yang rawan bencana, artinya berada di radius merah.
Sementara sekitar 50 warga yang ada di tempat ini sudah mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Hanya saja memang ada beberapa warga yang masih datang ke lokasi ini untuk memberi makan ternak.
Termasuk untuk mengawasi rumah-rumah yang telah mereka tinggalkan.
Inilah Wayan.
Warni, salah satu warga Dusun Temukus yang hingga Kamis petang masih berada di rumahnya.
Petani bunga kumitir dan peternak sapi ini baru saja usai memberi makan keempat sapi yang bukan miliknya itu.
Sapi-sapi itu milik orang lain.
Wayan Suarni dan keluarganya hanya bertugas memelihara saja.
Jika dijual pemiliknya, Suwarni akan mendapatkan bagi hasil.
Atas tanggung jawabnya itu, Suwarni rela kembali ke dusunnya di saat pagi dan sore hari.
Padahal dalam status siaga Gunung Agung, Dusun Temukus ini harus dikosongkan dari aktivitas manusia.
Sebab, dusun ini berada di radius 6 km dari bibir kawah Gunung Agung dan harus tidak ada aktivitas manusia di zona ini.
Aparat polisi sektor Rendang berpatroli di desa-desa yang ditinggal warga untuk mengungsi.
Selain guna antisipasi kerawanan rumah-rumah yang ditinggal warga, aparat pun berupaya mengimbau warga meninggalkan desa.
Kami tetap melakukan imbauan, upayakan dengan tegas.
Supaya dia mengikuti aturan pemerintah yang sudah diberikan petunjuk oleh pemerintah.
Untuk segera meninggalkan lokasi karena lokasi di sini adalah merupakan daerah merah.
Jadi di sini perkiraan dari kampung ini sampai ke atas gunung itu kurang lebih ada 2 kilo.
Jadi seharusnya dia mengikuti untuk demi.
Keamanan yang bersangkutan.
Masih belum diungsikannya ternak menjadi salah satu sebab warga kembali ke desa ini di pagi dan sore hari.
Walaupun di malam hari warga kembali turun ke tempat pengungsian.
Dari data Badan Nasional Penanggulangan Bencana, sedikitnya hingga Kamis malam tercatat 1.290 orang mengungsi ke tempat yang aman.
Di antaranya ke Gor Swecapura di Kabupaten Klungkung serta pos pengungsi di Desa Les, Kabupaten Buleleng.
Sisanya warga secara swadaya mengontrak rumah atau kos di tempat-tempat yang dipetakan.
Igede Nyoman Wiryadinata, Karangasem, Bali.